Gak percaya amat sih sama gue?
Barusan kan udah gue jelasin.
Yang digebukin sama Ivan sama Bocin itu gua.
Dan yang ngegebukin Ivan sama bocin itu Om Bagas.
Lu tuh harus percaya sama kita, Boy.
Kita tuh gak ada niat buat nyakitin Ivan sama Bocin.
Mereka duluan yang mulai sama kita.
Iya, gue percaya kok sama kalian.
Cuman Mondi gak bisa kan?
Sepupu gue dipukulin sama Haikal berapa kali?
Itu maksudnya apa coba?
Gue udah anggap Haikal gak hargain gue sama sekali, Boy.
Kalau dua kali maksudnya apa?
itu yang namanya temen
Dan sorry ya, Boy.
gue udah mikir buat keluar
Bener keras kepala ya.
Jadi sekarang kamu nyalahin aku juga, Ray.
Oke, aku yang salah. Aku keras kepala, ya kan?
Ya kalau kamu gak mau dengerin omongan aku atau omongan Boy.
Ya, berarti kamu keras kepala kan?
Keras kepala. Apalagi? Emosian, egois.
Sebut Ray semuanya.
Aku bener-bener kecewa sama kamu ya. Kamu sekarang tuh bener-bener aneh.
Eh, kamu kalau mau putusin aku, serah.
Kamu.
Ah!
Semua kebaikan yang Pak Amir lakuin sama saya dulu.
Dan ternyata tuh dia masih cinta sama saya, Bu.
Dan malah Pak Amir tuh masih berharap saya jadi pacarnya.
Lah, kenapa Bu Devi menceritakan ini ke saya?
Maaf, Bu, saya ceritain ini sama Bu Dona soalnya biar Bu Dona gak nyalahin saya.
Sebaiknya hubungan Bu Dona sama Pak Amir dipikir dulu baik-baik ya, Bu.
Saya cuma nggak mau nasibnya Bu Dona sama kayak saya yang dikhianatin sama Chandra, Bu.
Bu Devi, kalau Mas Chandra itu kan masih ganteng, wajar lah.

Kalau dia tuh berbagi cinta sama cewek-cewek lain.
Nah, Pak Amir mukanya pas-pasan.
Huh, belagu lagi.
Aduh ibu, ibu jangan emosi dulu kayak gitu.
Saya jadi gak enak nih sama Bu Dona.
Saya cerita kayak gini tuh bukan, maksudnya bukan mau Bu Dona sama Pak Amir tuh hubungannya jadi hancur, Bu.
Justru saya tuh ceritain ini sama Bu Dona biar Bu Dona itu giat.
Dan lebih semangat lagi dapetin cintanya Pak Amir, Bu.
Biar Pak Amir tuh move on dari saya.
Ya udah, Bu Devi, terima kasih ya.
Yaudah, kalau gitu silahkan diminum, Bu Devi.
Kalau dipikir-pikir, kangen juga ya sama Tante Marisa.
Tapi kira-kira dia bakalan lama gak ya marah sama gue?
Semoga aja gak lama marahnya.
Ini juga kenapa sih, Boy?
Kamu pakai bilang kalau misalkan aku ini janda ke mama kamu.
Kamu kok jahat banget sih sama aku, Boy? Kamu.
Kok sepi?
Ke mana ya? Ah.
Yang sudah menusuk ke dalam dagingku dan harus aku singkirkan.
Oh ya, gue kan udah pasang CCTV nih di mana-mana.
Dan sekarang waktunya gue ngecek aja.
Senangnya bisa ngeliat orang-orang yang ada di rumah ini.
Tanpa mereka tahu bahwa gue ngeliat kegiatan mereka.
Oke, Surti, kita cek dia lagi ada di mana.
Belanjaan coba setiap hari teh kayak begini banyak.
Surti mah seneng kalau disuruh belanja teh banyak kayak gini.
Biar Surti teh bisa mejeng sama tukang ojek.
Kelar beres udah.
Pasti nyomud teh bakalan seneng sayurannya ini.
Jorok banget sih ini orang.
And tadi gimana, Boy?
Kayaknya masih marah, Ref. Raya aja gak.
Lusian, pakai gebukin Ivan segala.
Eh, Edo, jujur aja gue males gebukin mereka mah.
Mendingan juga gue gebukin lu lebih empuk.
Lagian lu pakai asal ngomong aja sih, Dok.
Eh, gua harus tahu ya, yang digebukin sama Ivan sama Bocin itu gua.
Nah, yang ngegebukin Ivan sama Bocin itu Om Bagas.
Apa perlu gue bawa Om Bagas ke sini buat ngejelasin ke lu pada semua?
Cie, udah jadi om ternyata Bang Bagas.
Jangan-jangan Om Bagas pacaran lagi sama mak lo, Yan.
Anak ledek lagi.
Udah. Udah bercanda mulu lo.
Boy, tapi jujur ya.
Gue udah gak lagi bete sama Mondi karena dia berantem sama Haikal.
Mondi tuh naik ke atas ring, ngebawa nama geng serigala.
Bukan anak jalanan.
Serius beneran?
Aturan tadi lu pas ketemu Mondi, lu tegur dia.
Kenapa dia tinju pakai atas nama geng serigala? Bukan anak jalanan klub.
Ya susah lah, Kal.
Mungkin kan Mondi masih marah karena Ian habis gebukin si Ivan.
Lu gak percaya.
Barusan kan udah gue jelasin.
Yang digebukin sama Ivan sama Bocin itu gua.
Dan yang ngegebukin Ivan sama bocin itu Om Bagas, bukan gua.
Lu tuh harus percaya sama kita, Boy.
Kita tuh gak ada niat buat nyakitin Ivan sama Bocin.
Mereka duluan yang mulai sama kita.
Iya, gue percaya kok sama kalian.
Dia lebih percaya sama saudaranya.
Lagian kan Ivan sampai masuk rumah sakit.
Gimana si Mondi bisa percaya sama kalian?
Yaudahlah, gak penting.
Please jangan dibahas sekarang.
Kita hargain Reva yang udah ngundang kita hari ini buat perpisahan.
Jadi yuk kita makan aja.
Ah, bener tuh, Boy.
Gue like banget, setuju.
bener apa boi
malem bu dona
Gowy.